Iya, Vito dan juga pemirsa, soal bursa calon gubernur DKI Jakarta tahun 2017.
Ternyata menarik sejumlah lembaga riset untuk membuat survei.
Siapa tokoh yang dipilih publik untuk menjadi orang nomor satu di pemerintahan ibu kota?
Penting bagi Anda yang tinggal di Jakarta tentu saja.
Dan meskipun hasil survei tidak menjamin hal yang sama muncul pada pemilihan gubernur tahun depan.
Ada sejumlah nama yang terus muncul dengan peringkat elektabilitas yang mirip.
Antara satu survei dengan survei lain dari lembaga survei yang berbeda.
Siapa-siapa saja namanya kita lihat. Lembaga Center for Strategic International Studies atau CSIS.
Membuat survei dengan 400 responden berdasarkan elektabilitas.
17%. Ya, sekarang wali kota Bandung. Iya.
Ada Tri Risma hari ini, dua nama ini adalah nama yang digadang-gadang tapi keduanya mengatakan hingga saat ini tidak tertarik untuk maju.
Karena sudah punya PR sendiri.
Ada juga Menteri Pemuda dan Olahraga Adiaksa Daud yang muncul namanya dan politisi PKS yang sekaligus mantan ketua MPR.
Kalau tadi kita melihat survei berdasarkan elektabilitas, ada survei yang juga dilakukan oleh CSIS berdasarkan siapa tokoh yang paling dikenal oleh responden.
Jadi top of mind ya, dan ternyata dalam hal ini Ahok.
Nama-nama lain yang populer juga.
Ada politikus Golkar Tantowi Yahya dan kemudian kembali Wali Kota Bandung Ridwan Kamil.
Dan juga seteru, ini menarik, seteru politik Ahok, Abraham Lunggana atau Haji Lulung yang juga muncul dalam hasil survei ini.
Dan yang terakhir, politikus PKS Hidayat Nur Wahid.
Nah, tapi ada juga lembaga satu lagi yang melakukan survei, yaitu Saiful Mujani Research and Consulting.
dan yang terakhir politikus pks hidayat nurwahi

yang melakukan survei tingkat elektabilitas

Lain yang muncul siapa-siapa masih sama?
Ada Ridwan Kamil, ada Fauzi Bowo, ada Tri Risma hari ini.

Jadi rata-rata jauh sekali gapnya.
Antara Ahok dan